Memutuskan untuk mempertahankan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar 3,5%. Demikian.
Juga suku bunga deposit facility tetap sebesar 2,75% dan suku bunga lending facility tetap.
Sebesar 4,25.
Persen. Keputusan ini sejalan dengan perlunya menjaga stabilitas inflasi, nilai tukar, dan sistem.
Keuangan serta upaya untuk mendukung pemulihan ekonomi di tengah tekanan eksternal yang meningkat.
Menegaskan pernyataan dalam pertemuan tahunan Bank Indonesia.
Tanggal 24 November 2021, bauran kebijakan Bank Indonesia pada tahun 2022 diarahkan untuk menjaga.
Stabilitas dengan tetap mendukung upaya pemulihan ekonomi nasional. Dalam hal ini, kebijakan moneter.
Tahun 2022 akan lebih diarahkan untuk menjaga stabilitas, sementara empat instrumen kebijakan.
Lain, yaitu kebijakan makro prudensial.
Sistem pembayaran, pendalaman pasar uang, serta ekonomi keuangan inklusif dan hijau tetap untuk.
Mendorong pertumbuhan ekonomi. Secara rinci, arah bauran kebijakan Bank Indonesia pada tahun 2022.
tersebut sebagaimana berikut. Pertama, kebijakan moneter tahun 2022 akan lebih diarahkan untuk
Menjaga stabilitas sekaligus untuk memitigasi dampak.
Rentetan global atau global spillover dari normalisasi kebijakan di negara maju, khususnya bank.
Sentral Amerika Serikat, The Fed, memperkuat kebijakan nilai tukar rupiah untuk menjaga stabilitas nilai.
Tukar yang sejalan dengan fundamental ekonomi dan mekanisme pasar. B. Melakukan normalisasi.
Kebijakan likuiditas dengan tetap memastikan kemampuan perbankan dalam.
Menyalurkan kredit dan pembiayaan kepada dunia usaha.
Dan partisipasi perbankan dalam pembelian SBN untuk pembiayaan APBN.
Dengan masih tingginya rasio alat likuiditas terhadap dana pihak ketiga ALDPK.
Yang tadi saya sampaikan saat ini sebesar 35,12%.
Normalisasi likuiditas dilakukan dengan menaikkan secara bertahap giro wajib minimum rupiah.
Untuk bank umum konvensional yang saat ini sebesar 3,5%.
Kedua, memperkuat kebijakan makroprudensial akomodatif tahun 2022.
Untuk meningkatkan kredit pembiayaan perbankan kepada dunia usaha.
Pemulihan ekonomi nasional dengan turut menjaga stabilitas sistem keuangan.
Ketiga, akselerasi digitalisasi sistem pembayaran untuk mendorong pemulihan ekonomi.
Khususnya dari sisi konsumsi rumah tangga.
Serta untuk percepatan ekonomi dan keuangan yang inklusif dan efisien.
Melalui A. Perluasan penggunaan QRIS dengan implementasi strategi 5.
Baru pada 2022 melalui kolaborasi dengan industri, kementerian lembaga, dan komunitas.
B. Peningkatan peserta, perluasan layanan, serta akseptasi pemanfaatan BI Fast.
Untuk transaksi antar bank dan masyarakat yang lebih efisien.
Dengan kualitas yang terjaga di seluruh wilayah NKRI.
Melalui penguatan strategi digitalisasi dan perluasan distribusi uang.
Serta perluasan gerakan cinta, bangga, dan paham rupiah.
Keempat, akselerasi pendalaman pasar valas terhadap rupiah.
Dalam rangka mendukung stabilitas nilai tukar rupiah.
Serta perluasan instrumen lindung nilai hedging.
Dan fasilitasi perdagangan investasi antar negara.
Yaitu berupa reformasi pengaturan pasar valuta asing.
B. Perluasan penggunaan local currency settlement (LCS).
Kelima, memperkuat kebijakan ekonomi keuangan inklusif dan hijau.
terutama dari sisi dunia usaha, yaitu permintaan kredit.
Yang ditujukan untuk mendukung.
Pemulihan ekonomi yang berkelanjutan.
Melalui program UMKM dan pemberdayaan perorangan berpenghasilan rendah.
Untuk mendorong UMKM dan usaha syariah untuk bisa naik kelas.
Serta melalui penguatan kebijakan dan kelembagaan hijau.
Oleh Bank Indonesia untuk mendukung transaksi menuju ekonomi rendah.
Bond. Nomor 6, memperkuat kebijakan internasional.
Dengan memperluas kerjasama dengan bank sentral dan lembaga internasional lain.
Fasilitasi perdagangan dan investasi di sejumlah mitra-mitra strategis negara kita.
Serta bersama Kementerian Keuangan.
Mensukseskan enam agenda prioritas jalur keuangan presidensi Indonesia pada G20 tahun 20.
Bank Indonesia terus memperkuat sinergi kebijakan dengan pemerintah dan Komite Stabilitas Sistem Keuangan.
Dalam rangka akselerasi vaksinasi dan pembukaan sektor sektor ekonomi.
Mendorong kredit pembiayaan kepada dunia usaha pada sektor sektor prioritas.
Untuk menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan.
Serta mendorong pemulihan ekonomi nasional.
Pemulihan ekonomi global diperkirakan berlanjut.
Di tengah kenaikan kasus COVID-19 varian Omicron.
Dan percepatan normalisasi kebijakan moneter di beberapa bank.
Pemulihan tersebut diperkirakan akan berlangsung lebih seimbang.
Tidak hanya bertumpu pada Amerika Serikat dan Tiongkok.
Namun juga disertai dengan perbaikan ekonomi di Eropa, Jepang, dan India.
Perbaikan yang terus berlangsung dikonfirmasi oleh kinerja sejumlah indikator pada Desember 2022.
Keyakinan konsumen dan penjualan ritel yang tetap kuat.
Bank Indonesia memperkirakan pertumbuhan ekonomi global.
tetap berlanjut hingga mencapai 4,4% pada tahun 2025.
Di dalam negeri, perekonomian domestik diperkirakan tumbuh lebih tinggi.
Pada tahun 2022.
Perkembangan indikator ekonomi pada Desember.
Mengindikasikan akselerasi proses pemulihan ekonomi.
Antara lain mobilitas masyarakat, penjualan eceran, dan keyakinan konsumen.
Secara keseluruhan, pertumbuhan ekonomi pada tahun 2021 diperkirakan tetap berada dalam kisaran.
Pertumbuhan ekonomi diperkirakan akan meningkat ke kisaran 4,7 sampai 5,5% pada tahun 2022.
Sejalan dengan akselerasi konsumsi swasta dan investasi di tengah.
Tetap terjaganya belanja fiskal dan tetap kuatnya kinerja ekspor.
Meskipun risiko kenaikan kasus COVID-19 perlu terus.
Di sisi eksternal, neraca pembayaran Indonesia diperkirakan tetap baik.
Surplus neraca pembayaran Indonesia pada tahun 2021 diperkirakan meningkat dibandingkan tahun sebelumnya.
Didukung oleh transaksi berjalan yang mencatat surplus sekitar 0,2% dari PDB.
dan surplus transaksi modal dan finansial yang meningkat.
Memasuki awal tahun 2022, aliran masuk modal asing ke pasar keuangan domestik juga berlanjut.
Tercermin dari investasi portofolio yang mencatat net inflow yang sebesar 0,2 miliar dolar Amerika Serikat data sampai dengan 18 Januari
Posisi cadangan devisa Indonesia.
Serta berada di atas standar kecukupan internasional sekitar 3 bulan impor.
Ke depan, kinerja neraca pembayaran Indonesia pada tahun.
2022 diperkirakan tetap terjaga dengan defisit transaksi berjalan yang tetap rendah.
Yaitu dalam kisaran 1,1 sampai 1,9% dari PDB.
nilai tukar rupiah terjaga didukung oleh langkah langkah pendekatan
Didukung oleh langkah langkah stabilisasi Bank Indonesia dan ketahanan sektor eksternal Indonesia.
Di tengah ketidakpastian pasar keuangan global yang berlanjut.
Nilai tukar rupiah pada 19 Januari 2022 melemah 0,77% secara point to point dan 0,01% secara rerata dibandingkan dengan level Desember.
2021.
Disebabkan oleh aliran masuk modal asing yang masih terbatas di tengah terjaganya pasokan valas domestik dan persepsi positif terhadap prospek perekonomian domestik.
Depresiasi rupiah tersebut relatif lebih rendah dibandingkan dengan depresiasi mata uang sejumlah negara berkembang lainnya.
89% depresiasi year to.
Inflasi pada tahun 2021 tetap rendah dan mendukung stabilitas perekonomian yang tetap terjaga.
Inflasi indeks harga konsumen (IHK) pada 2021 tercatat sebesar 1,87% year on year.
Dan berada di bawah kisaran sasaran.
Meski meningkat dibandingkan dengan inflasi IHK pada akhir 2020 sebesar satu.
Perkembangan tersebut dipengaruhi oleh permintaan domestik yang belum kuat sebagai dampak pandemi COVID-19.
Nilai tukar yang stabil dan ekspektasi inflasi yang terjaga.
Dan kelancaran distribusi bahan pangan.
Serta sinergi kebijakan Bank Indonesia dengan pemerintah.
Baik di pusat maupun di daerah.
Untuk menjaga stabilitas harga.
Kondisi likuiditas longgar didorong kebijakan moneter yang akomodatif.
Dan dampak sinergi Bank Indonesia dengan pemerintah.
Dalam mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Bank Indonesia telah menambah likuiditas kuantitatif easing di perbankan.
Sebesar 147,83 triliun pada tahun 2022.
Dan 5,93 triliun pada tahun 2022 hingga 18 Januari 2022.
Sepanjang 2021, Bank Indonesia juga melakukan pembelian SBN untuk pendanaan APBN 2022.
Sebesar Rp358,32 triliun.
Pada tahun 2022 hingga 18 Januari 2022.
Bank Indonesia telah melakukan pembelian SBN di pasar perdana sebesar Rp2,2 triliun.
Dengan ekspansi moneter tersebut, kondisi likuiditas perbankan pada Desember 2021 longgar.
Alat likuid terhadap dana pihak ketiga AL per DPK yang tinggi.
mencapai 35,12% serta dana pihak ketiga yang tumbuh sebesar 12,21% year on year.
Likuiditas perekonomian juga meningkat, tercermin pada uang beredar dalam arti sempit M1.
Dan dalam arti luas M2 yang tumbuh meningkat masing-masing sebesar 17,9% year on year.
Suku bunga kebijakan moneter yang tetap rendah dan likuiditas yang longgar.
Mendorong suku bunga kredit perbankan dalam tren yang terus menurun.
Di pasar uang dan pasar dana, suku bunga pasar uang antar bank overnight.
Dan suku bunga deposito satu bulan di perbankan juga telah menurun.
Sebesar 25 basis point dan 131 basis point sejak Desember 2020 menjadi 2,78% dan 2,98% pada Desember.
Di pasar kredit, penurunan suku bunga dasar kredit perbankan juga terus berlanjut.
Diikuti penurunan suku bunga kredit baru pada seluruh kelompok.
Bank. Ketahanan sistem keuangan tetap terjaga dan intermediasi.
Intermediasi perbankan terus mengalami perbaikan secara bertahap. Rasio.
Rasio kredit bermasalah non performing loan (NPL) tetap terjaga.
Yaitu 3,19% secara bruto dan 0,98% secara neto.
Intermediasi perbankan juga terus membaik.
dengan pertumbuhan kredit sebesar 5,24% year on year pada Desember 2022.
Pertumbuhan kredit lebih merata pada semua jenis penggunaan.
Yang masing-masing tumbuh sebesar 6,32%, 4,67%, dan 4,01% year on year.
Bank Indonesia memperkirakan pertumbuhan kredit pada tahun 2022 pada kisaran 6.
Dan pertumbuhan dana pihak ketiga pada kisaran
9%. Bank Indonesia di bidang sistem pembayaran juga terus melanjutkan digitalisasi.
Untuk mendorong pemulihan ekonomi dan mempercepat pembentukan ekosistem ekonomi.
Dan keuangan digital yang inklusif.
Selama tahun 2021, transaksi ekonomi dan keuangan digital perbankan.
Keuangan digital berkembang pesat seiring meningkatnya akseptasi dan preferensi masyarakat.
Dalam berbelanja secara daring, perluasan dan kemudahan sistem pembayaran digital.
Serta akselerasi digital banking.
Nilai transaksi uang elektronik tumbuh tinggi 49,06% year on year.
Mencapai Rp305,4 triliun dan diproyeksikan akan meningkat.
Hingga mencapai Rp357,7 triliun untuk tahun dua.
Nilai transaksi digital banking meningkat 45,64% year on year.
Mencapai Rp39.841,4 triliun dan diperkirakan akan tumbuh dua puluh.
Persen year on year mencapai 49.733,8 triliun rupiah pada tahun
Di sisi tunai, uang kartal yang diedarkan pada Desember 2021 meningkat 6,78% year on year.
mencapai rp tujuh puluh delapan ratus tiga puluh empat empat triliun dan diperkirakan akan tumbuh dua puluh empat enam puluh delapan year on year
Supaya tercapai imunitas massal, daya tahan terhadap serangan.
COVID lebih kuat, dan sementara kita secara bertahap, pemerintah membuka sejumlah sektor-sektor ekonomi.
Saya kira ini langkah yang perlu kita dukung dan dalam kesempatan ini secara pribadi maupun lembaga.
Mari kita dukung upaya upaya pemerintah untuk mengatasi Omikron ini dan secara bertahap.
Secara hati hati membuka sektor sektor ekonomi tanpa menimbulkan suatu penyebaran omikron.
Tapi juga mendukung pemulihan ekonomi.
Yang kedua, bacaan-bacaan kami terhadap berbagai indikator-indikator.
Memang sebagian besar indikatornya bulan Desember, tapi sebagian indikator juga di bulan Januari.
Khususnya dari data data sistem pembayaran.

Dan juga mendukung pemulihan ekonomi dan berkoordinasi dengan Kementerian Keuangan juga bagaimana penyelesaian.